Ke informasi selanjutnya, juru kampanye nasional Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi,
Diperiksa penyidik di Treskrimum Polda Metro Jaya sebagai saksi dari kasus dugaan makar dengan tersangka Eggi Sudjana.
Di hari yang sama, politikus Partai Gerindra, Permadi juga kembali menjalani pemeriksaan.
Terkait dengan video ceramahnya yang menjadi viral karena adanya ajakan melakukan revolusi.
Sambo memenuhi panggilan kedua yang dilayangkan penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya. Tiba di Polda Metro Jaya.
Pada Senin pagi, Sambo diperiksa sebagai saksi dalam perkara dugaan makar dengan tersangka tim advokasi BPN Prabowo Sandi Eggi Sudjana. Sambo mengatakan dirinya tidak tahu.

Kejadiannya gitu. Jadi kaitannya apa sih? Kaitan dengan dia diperiksa sebagai saksi untuk Pak Egy. Begitu. Saya kan memang tidak pernah berapa istilahnya berorganisasi bareng Bang Egy dan sebagainya. Dan juga kejadian itu juga saya nggak tahu. Tempatnya tahu, cuman kapannya kita nggak tahu. Gitu. Jadi so far so good lah, karena kan nggak, saya kan tidak hadir di.
Sementara itu pada Senin siangnya, politikus Partai Gerindra Permadi giliran menjalani pemeriksaan.
Di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Permadi didampingi penasihat hukumnya.
Ia menyatakan ceramahnya tentang revolusi di gedung DPR tidak bermaksud makar.
Menurut Permadi, revolusi ajaran Bung Karno adalah revolusi yang belum selesai.
Agar bangsa Indonesia berdikari.
Ia pun mengaku tidak pernah melakukan makar.
Dan kebijakan Bung Karno memperbolehkan menyerukan revolusi yang belum selesai. Bukan.
Saya tidak pernah makar.
Kalau makar itu makan ayam bakar.
Ya, harus siap.
Kalau diperiksa polisi, siap tidak siap harus menghadap.
Penasihat hukum Permadi Hendarsa meminta penyidik mempertimbangkan.
Kondisi kesehatan Permadi yang sudah berusia 80 tahun dalam melakukan pemeriksaan.